Sahabat Kompas TV, ada sejumlah peristiwa sejarah yang terjadi di Indonesia.
Termasuk pergolakan politik yang tidak bisa dilepaskan dari momentum bulan suci Ramadan.
Ternyata, puasa tidak menjadi penghalang sejumlah peristiwa besar yang mempengaruhi perjalanan sejarah Indonesia.
Lalu, peristiwa sejarah Indonesia apa saja yang terjadi saat bulan Ramadan?
Kita simak ulasan berikut ini.
Sebagai negara dengan umat Islam terbesar di dunia,
Menarik dicermati bahwa saat ibadah puasa tidak menghalangi terjadi perubahan sosial politik.
Dengan terjadinya peristiwa-peristiwa besar yang menjadi penanda perjalanan bangsa Indonesia.
Dari sejumlah sumber berita dan riset pemberitaan Kompas,
Setidaknya ada 4 peristiwa besar dalam sejarah pergolakan di Indonesia.
Yang terjadi bertepatan dengan bulan suci Ramadan.
Peristiwa pertama adalah terjadinya Kongres pertama Budi Utomo.
Sejarah merekam, Budi Utomo merupakan organisasi pergerakan nasional pertama di Indonesia.
Yang didirikan pada 20 Mei
Budi Utomo didirikan oleh sekelompok mahasiswa Stovia atau sekolah dokter di Batavia.
Budi Utomo didirikan dengan tujuan untuk meningkatkan kesejahteraan dan pendidikan rakyat Indonesia.
Atau warga pribumi melalui kerjasama dan persaudaraan.
Hari pendirian Budi Utomo ini pun kemudian diperingati sebagai Hari Kebangkitan Nasional.
Kongres pertama yang digelar Budi Utomo ini bertepatan dengan tanggal 7 hingga 9 Ramadan 1326 Hijriah di Surabaya.
Artinya, kongres ini dilakukan pada pekan-pekan awal Ramadan.
Yang dihadiri oleh sekitar 300 peserta kongres dari beberapa daerah dan latar belakang sosial.
Kongres pertama Budi Utomo ini akhirnya menetapkan
Mantan Bupati Karanganyar, Raden Adipati Aryo Tirtokusumo, sebagai presiden pertama Budi Utomo.
Peristiwa bersejarah berikutnya yang juga terjadi saat Ramadan adalah agresi militer Belanda yang pertama.
Agresi ini dilakukan di Pulau Jawa dan Sumatera pada 20 Juli 1945.
Yang bertepatan dengan awal puasa hari kedua Ramadan 1366 Hijriah.
Mengutip artikel dari laman NU Online,
Berdasarkan keterangan sejarawan NU,
Belanda sengaja melakukan agresinya saat Ramadan karena orang Indonesia yang mayoritas Muslim sedang berpuasa.
Sehingga dalam keadaan lemah.
Tentu tidak mudah bagi bangsa Indonesia yang baru 2 tahun merdeka menghadapi serangan agresi militer Belanda ini.
Indonesia kemudian melaporkan agresi militer ini kepada Perserikatan Bangsa-Bangsa atau PBB.
Yang kemudian dikeluarkannya resolusi.
Dewan Keamanan PBB terus mendesak Belanda menghentikan agresi militer.
Belanda pun menerima resolusi itu dan menghentikan pertempuran pada 5 Agustus 1945.
Peristiwa fenomenal lain yang terjadi saat Ramadan adalah Deklarasi Kemerdekaan Indonesia pada 17 Agustus.
Hari pembacaan teks proklamasi kemerdekaan tersebut bertepatan dengan 9 Ramadan 1364 Hijriah.
Kemerdekaan Indonesia diproklamasikan di Rumah Jalan Pegangsaan Timur nomor 55.
Para perumus teks proklamasi makan sahur dengan roti, telur, hingga ikan sarden.
Sejumlah sumber juga menyebutkan bahwa Bung Karno sudah merencanakan proklamasi kemerdekaan pada 17 Agustus.
sejumlah sumber juga menyebutkan bahwa bung karno sudah merencanakan proklamasi kemerdekaan pada tujuh belas agustus seribu tujuh ratus enam puluh empat
Peristiwa yang terjadi pada bulan Ramadan, bahwa kitab suci Al-Quran diturunkan pada 7
Ramadan. Tidak hanya itu, angka 17 juga menjadi cerminan jumlah
Sholat wajib yang dilakukan umat Islam, yakni 17 rakaat.
Jumat sebagai Hari Kemerdekaan Indonesia.
Praktis, nilai-nilai keagamaan, terutama saat Ramadan.
Memang tidak bisa dilepaskan dari agenda-agenda persiapan kemerdekaan Indonesia.
Menariknya, peringatan kemerdekaan Indonesia juga pernah dirasakan.
Dengan hari dan tanggal yang sama ketika Ramadan.
Hal ini terjadi pada peringatan 67 tahun kemerdekaan Indonesia.
Yang memang tergolong istimewa.
Peringatan ini jatuh pada hari Jumat dan bulan Ramadan.
Kondisi ini sama dengan ketika Soekarno dan Hatta memproklamasikan kemerdekaan Indonesia.
Pada 17 Agustus 1945 yang juga jatuh pada hari Jumat dan bulan Ramadan.
Peristiwa berikutnya yang juga terjadi saat Ramadan adalah
Pemberontakan bersenjata yang dilakukan kelompok yang menamakan dirinya.
Indonesia. Sejarah merekam, pemberontakan ini dipicu oleh ketidakpuasan.
Terhadap kebijakan pemerintahan Presiden Soekarno.
Terkait pembagian kekuasaan dan sumber daya antara pusat dan daerah.
Atas ketidakpuasan tersebut, PRRI kemudian mendeklarasikan diri
Sebagai pemerintah sah Indonesia pada 15 Februari 1945.
Dengan basis kekuatannya ada di Sumatera Barat.
Presiden Soekarno membentuk pasukan khusus yang dipimpin Jenderal Ahmad Yani.
Pasukan khusus ini berhasil melakukan operasi penyerangan.
Pada 27 Ramadan 1377 Hijriah atau bertepatan dengan 17 April 1900.
Operasi ini kemudian sukses dan dirayakan kemenangannya saat perayaan Idul Fitri.
Memang menarik jika mencermati bagaimana sejumlah peristiwa yang
Menjadi penanda sejarah Indonesia ini terjadi saat Ramadan.
Menjalankan ibadah puasa tidak menghalangi upaya-upaya.
Yang berkontribusi pada perubahan di masyarakat.
Peristiwa-peristiwa yang terjadi saat Ramadan.
Memberikan pesan keberkahan Ramadan bisa membawa perbaikan bagi bangsa ini ke depan.
Empat peristiwa sejarah Indonesia yang terjadi di bulan Ramadan.
Sampai jumpa di informasi berikutnya.